Video sebuah alat berat sedang merobohkan rumah berukuran 70 meter persegi di Desa Tumpuk,
Kecamatan Sawoo, Ponorogo, Jawa Timur, viral di media sosial. Perobohan rumah yang terjadi
Hari Minggu lalu dipicu karena perselisihan paham antar keluarga. Pria bernama Kalam memutuskan untuk
Merobohkan rumah yang ia bangun sejak belasan tahun lalu lantaran kecewa pembayarannya belum. Ya.
Lunas. Pembelian bangunan rumah seharga 60 juta rupiah tersebut baru dibayar 40 juta rupiah.
Padahal pembelinya adalah ibu kandungnya sendiri. Sebelum rumah dirobohkan, keluarga maupun perangkat
Desa sudah mencoba melakukan mediasi, namun tidak membuahkan hasil. Mintanya saudara Kalam itu diberi.
Cash karena saudaranya itu masih punya uang 40 juta dikasih, selang berapa hari atau minggu nanti.
Tutup kembali, tapi Pak Kalamnya tidak sabar untuk menunggu, akhirnya rumah dirobohkan seperti ini.